Kapal nelayan berbendera Vietnam ditangkap oleh kapal patroli pengawas perikanan Kementerian Kelautan dan Perikanan di perairan Laut Cina Selatan.
Kedelapan kapal yang membawa 53 ABK ini diringkus di beberapa titik berbeda saat sedang menebar pukat trawl.
Petugas mendapati sejumlah barang bukti berupa ikan segar dan kering.
Padahal biasanya mereka langsung menyetor secara rutin ikan hasil tangkapan ke kapal induk pengepul yang berada di perairan Laut Cina Selatan.
Untuk proses penyidikan, ke-8 kapal ini dititipkan di dermaga PSDKP Pontianak di kawasan Sungai Rengas, Kabupaten Kubu Raya.
8 nahkoda ditetapkan sebagai tersangka, sedangkan 53 anak buah kapal rencananya akan dipulangkan ke negaranya.